Misalnya kata kunci kontainer surat suara, kata kunci hoaks surat suara, dan adalah hoaks, itu ditemukan oleh mesin kita, mesin pengais konten.
Lalu diverifikasi oleh setidaknya ada 100 orang tim verifikator dan tim IT lead.
Selain itu, ada pula kelompok masyarakat yang geram dengan banyaknya hoax.
Mereka membuat aplikasi di platform Android bernama Hoaxbuster Tools.
Secara sederhana, aplikasi ini menggunakan sumber media yang tergabung dalam AJI sebagai validasi fakta.
Hoax search itu isinya hoax-hoax yang sudah kami buatkan hasil cek faktanya di turnbackhoax.id.
Jadi di situ bisa dicari hoax apa saja yang sudah dibongkar gitu ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.